Masih terkait kasus reklamasi Teluk Jakarta, Komisi Pemberantasan Korupsi hari ini memeriksa Trinanda Prihantoro, karyawan Agung Podomoro Land.
Yang telah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus korupsi aturan reklamasi Teluk Jakarta.
Trinanda yang ditahan di rumah tahanan Polres Jakarta Timur adalah karyawan Agung Podomoro Land yang diduga terlibat dalam penyuapan terhadap Muhammad Sanusi.
Trinanda Prihantoro diperiksa sebagai saksi untuk Muhammad Sanusi, Ketua Fraksi D DPRD DKI Jakarta.
Sanusi diduga menerima suap dari PT Agung Podomoro Land terkait pembahasan rencana peraturan daerah tentang zonasi wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil di Provinsi Jakarta tahun 2015.
Serta rencana tata ruang kawasan strategis pantai di Jakarta Utara.